Cabang olahraga angkat besi berhasil menyumbang dua medali pada Olimpiade Tokyo 2020.
Satu medali perak dipersembahkan oleh Eko Yuli Irawan dari nomor 61 kg putra dan
Medali perunggu dari Windy Cantika Aisyah dari nomor 49 kg wanita. Bagi Eko Yuli, inilah medali
Keempatnya dari empat Olimpiade, sedangkan bagi Windy ini medali pertamanya. Keberhasilan Windy.
Meraih medali pada Olimpiade Tokyo bukan hal yang mengejutkan bagi tim pelatih. Kepala pelatih tim
Angkat besi, Dirja Wiharja mengatakan keberhasilan Windy merupakan hasil evaluasi tim pelatih terhadap
Kekurangan Windy sebelum tampil di Tokyo. Sebenarnya prestasi ini kita bukannya gambling ya. Kemarin.
Windy Cantika itu di bulan Maret dan April kita mengikuti babak kualifikasi terakhir.
Dan di situ dengan hasil kejuaraan itu kemarin kita evaluasi di mana sih Windy apa letak kekurangannya.
Dan semua pelatih diskusi, yaitu ya satu itu tadi apa parameter di angkatan di basic powernya.
Terutama back squat dan front squat ini yang menunjang angkatan clean and jerk, dia sangat.
Lemah. Dan kemarin semenjak pulang itu Juni kita udah perbaiki, dan kemarin.
Mau persiapan di sini pun baru datang Windy sudah bisa tuh 110 dua kali. Sementara itu bagi Windy,
Raihan medali pertama pada Olimpiade cukup mengejutkan. Gadis kelahiran Bandung, Jawa Barat.
Itu mengaku hanya mengikuti instruksi yang diberikan tim pelatih. Dari awal ini buat
Kejutan banget ya, apalagi di Olimpik pertama nggak nyangka dapat medali.
karena dari awal buat ngerintis karir pun
Awal buat ngerintis.

Udah dikasih tahu buat dan Windy sendiri kayak punya ini, jadi kayak air mengalir aja dari awal. Jadi apa yang dikasih pelatih Windy kerjain. Jadi Windy sama sekali nggak nargetin di sini medali, yang penting apa kata pelatih Windy kerjain.
Atas prestasi Windy Cantika dan Eko Yuli Irawan yang kembali mempersembahkan medali bagi Indonesia di Tokyo,
Menpora Zainuddin Amali memberikan apresiasi setinggi-tingginya. Pembinaan prestasi olahraga di Indonesia memang sudah seharusnya menempatkan Olimpiade sebagai target utama.
pembinaan prestasi olahraga di indonesia menurut windy ini adalah kemampuan untuk mendapatkan kepentingan dari pemain dan pelatih yang berada di indonesia

Kita sampaikan apresiasi dan rasa bangga kita kepada kedua atlet itu.
Kita tempatkan bahwa Olimpiade itu menjadi sasaran utama. Asian Games, SEA Games, itu adalah sasaran antara saja.
Sehingga pembinaan prestasi olahraga kita harus tertuju.
Pada yang paling tinggi, yakni Olimpiade.
Sejak Olimpiade Sydney pada 2000, cabang olahraga angkat besi tak pernah absen menyumbang medali.
Meski hingga kini belum pernah ada yang meraih emas.
Eko Yuli Irawan menjadi penyumbang medali terbanyak bagi kontingen Indonesia.
Lifter 32 tahun itu adalah atlet pertama Indonesia yang meraih 4 medali dalam 4 Olimpiade.
Tim Liputan CNN Indonesia.